Dasar tidak berguna.
Percuma saja aku bangkitkan kalian dari kubur.
Untuk melawan Kian Santang saja.
Kalian tidak mampu.
Ampuni kami, Gusti.
Kami tidak sanggup untuk menghadapinya.
Karena ternyata Kian Santang mempunyai ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Dan tidak berguna.
Tidak sengaja menggunakan jurus Brajamusti.